Sepatunya.
Bisa tenang ya. Lalu uangnya.
Kamu belikan bahan-bahan makanan dan hadiah-hadiah persiapan ulang tahun.
Yaudah, Kek, Unang mandi dulu ya. Non, udah. Sekarang kamu berangkat, ya.
Hati-hati di jalan. Iya, Kek. Hei! Eh, sini. Sini masuk. Sini. Sini. Eh, itu kamu sepatu dapat dari mana? Hah? Hah?
Dapat dari mana?
Kamu pasti nyuri dari kios saya ini ya?
Enggak, bener, enggak, swear.
Justru kamu kan? Hah?
Yang ambil sepatu dari kios saya. Hah? Sini.
Kalau kita jual.
Sepatu. Tuh, bagus kan sepatunya? Cobain dulu, Bu.
Hei, kalian ini pasti penyihir. Ya, tukang sihir lewat sepatu. Sengaja kan biar kios kita sepi.
Sepatunya bisa mentenang ya.
Saya mau pesan sepatu seperti ini ya. Oh iya.
Iya, Nang. Aku juga mau pesen tapi yang kayak gini.
Beneran loh, Nang. Udah deh, ntar Unang bilangin.
Wah, dapet duit banyak banget. Bisa buat bikin selamatan ulang tahun.
Ini kan ada 6. Kita bagi dua ya. Kamu beneran? Iya bener. Nih, buat kamu. Makasih ya. Udah.
Oh iya, topiku. Bentar ya, aku cari topi dulu ya. Wah, enaknya kita apa ini topi? Kita bakar aja.
nah itu piku
Pada ke mana ini?
Biasanya pelanggan hari ini udah pada datang.
Ini gara-gara sepatu kecoa.
Dagangan saya jadi sepi.
Pak, Pak, Pak, saya ada ide.
Gimana kalau kita minta ganti rugi aja sama kakek si Unang?
kalau begitu kita berangkat sekarang juga
Muka kalian tuh kenapa?
Dicakar unang, Pak.
Iya, Pak, dicakar ular.
Bu, dia benar-benar tidak berpendidikan, Bu.
Masa anak kita dicakar?
Yaudah Pak, kalau gitu kita minta double ganti ruginya.
Ya, Bu, kalau begitu kita berangkat sekarang juga.
Biar dia saya didik dengan keras.
Memangnya cucu saya itu salahnya apa, Bapak Dudung?
Eh, pakai nanya.
Nanya lagi, lihat dong itu muka anak-anak saya pada dicakar sama si Unang.
Kalau si Unang tidak bisa saya didik dengan keras.
Dia harus mengganti seluruh pengobatan anak saya.
Saya tidak punya uang, Pak.
Ya jual dong meja sama kursinya.
Kek, pulang bawa dan uang.
bawa banan itu uang
Berikan saja daripada bikin ribut.